Pada 22 Desember lalu, pihak penyelenggara Lomba Balap Formula E Jakarta.
Telah mengumumkan memilih kawasan Ancol sebagai lokasi.
Trek Formula E di area wisata Ancol mengusung konsep balapan jalan raya.
Panjang lintasan sepanjang 2,4 km, lebar jalan 16 meter.
Serta memiliki 18 tikungan dan trek lurus sejauh 600 meter.
Dengan arah lintasan clockwise atau searah jarum jam.
Sebagai penyelenggara Formula E di Jakarta,
Direktur Utama PT Jakarta Propertindo Jakpro, Widi Amanasto menjelaskan,
Lintasan sirkuit Formula E di Ancol bentuknya menyerupai kuda lumping.
Menurutnya, desain kuda lumping dipilih sebagai representasi budaya nasional.
Gambar sirkuitnya bisa dilihat sebelah itu.
Seperti apa rupanya?
Filosofi kuda lumping itu apa?
Nasional gitu ya.
Terus masalah ikonik Jakarta.
Coba tengok sebelah kanan.
Mas, Mbak, Mbak semuanya.
Itu ada Jakarta International Stadium.
Kelas internasional yang megah sekali.
Itu sebagai iconic, the new iconic Jakarta.
Rata-rata masyarakat sekitar mengaku bangga dan antusias.
Dengan event balap mobil listrik berskala internasional tersebut.
Warga berharap pelaksanaan Formula E di Jakarta.
Juga berdampak positif pada perekonomian.
Pariwisata juga.
Jadi biar turis-turis pada datang ke Jakarta juga.
Ya, tanggapan saya sebagai warga DKI Jakarta sangat mendukung ya Pak ya.
Mudah-mudahan Formula E ini yang ada di Ancol.
Kawasan Ancol ini dapat membantu perekonomian warga.
Khususnya warga DKI Jakarta.
Itu menurut saya sendiri sih merupakan suatu hal.
Yang cukup membanggakan bagi Indonesia.
Saya cukup menantikan hal tersebut untuk di Indonesia.
Karena itu sendiri merupakan suatu kebanggaan bagi diri saya sendiri.
Bagi seluruh warga Indonesia.
Dijadikan sebagai rangkaian kegiatan Hari Ulang Tahun Jakarta.
Lomba balap Formula E Jakarta direncanakan berlangsung pada 4 Juni 2022 mendatang.
Pihak panitia menyebut untuk harga tiket dan jadwal penjualan tiket.
Akan mulai diumumkan pada Januari tahun depan. Tim Liputan CNN Indonesia.